Fujitsu Indonesia kembali menyelenggarakan Fujitsu Asia Conference di Jakarta.
Kegiatan ini sebagai bagian dari Fujitsu World Tour 2019.
Dengan menghadirkan teknologi, service, serta solus terbaru dari Fujitsu.
Hal ini untuk menjawab kebutuhan teknologi dalam bisnis di berbagai industri.
Dengan mengusung tema Human Centered Innovation, Driving a Trusted Future.
Managing Director PT Fujitsu Indonesia, Odi Susilo Handoko, mengatakan.
Pendekatan human centris merupakan cara dan komitmen Fujitsu.
Untuk mewujudkan transformasi digital dengan menempatkan manusia di setiap lini.
Tahun ini kita membawa tema untuk human centric dan guest trusted ya.
Jadi apa sih sebenarnya dimaksud dengan human centric?
Human centric itu adalah sesuatu.
Yang tidak bisa dilepas lepas dari IT.
Jadi mungkin kalau Anda lihat dengan berkembangnya IT mulai dari IoT, AI sampai ke RPA, robotik segala macam.
Human masih perlu nggak? Masih perlu.
Nah, sekarang ini kita dapat jargon yang baru adalah Gestrats.
Get trust, ya kan? Get trust artinya apa? Bisa dipercaya nggak?
Nah, itu adalah salah satu yang sekarang sedang kita kembangkan.
Untuk teknologi digital ke depannya.
Jadi mau secanggih apa pun, peranan human tetap diperlukan dalam dunia IT ini.
Mungkin kalau mungkin khususnya di Indonesia ya.
Bagaimana kita bisa mendigitalkan sesuatu yang dulunya masih dalam proses manual.
Atau masih kita memakai dengan hard copy ya.
Tapi untuk ke depannya bagaimana proses itu menjadi digital.
Bagaimana bisa lebih cepat.
jangan lupa untuk berlangganan
Fujitsu Asia Conference meliputi sesi konferensi informatif serta pameran yang menghadirkan teknologi dan solusi di berbagai bidang.
Teknologi tersebut membantu para juri dalam menilai gerakan para atlet gimnastik.
Untuk menciptakan transformasi bisnis di era digital, ada tiga langkah yang menentukan.
Yakni Architect a Purpose Driven Business yang mencakup leadership dan ekosistem.
Build Human Centric Organization yang fokus memberdayakan manusia.
Dan Drive the Business with Digital untuk menciptakan integrasi bisnis.
Contoh yang paling gampang adalah kita tidak pernah kepikiran bagaimana tim juri dari gimnastik itu melakukan penilaian.
Karena juri satu dan juri yang lainnya.
Itu mempunyai penilaian masing-masing.
Kita hadirkan teknologi yang kita sebut dengan 3D sensing AI.
Jadi mengkombinasi bagaimana kita menangkap gambar-gambar dari permainan dari gimnastik tersebut.
Dianalisa oleh artificial intelligence dan akhirnya memberikan skor.
Jadi skor yang diberikan kepada pemain satu dan pemain kedua itu akan sama karena mempunyai framework yang sama, mempunyai standar yang sama.
Dari kesehatan kita menyadari bahwa industri kesehatan itu masih sedikit lambat dalam mengadopsi teknologi informasi.
Jadi dengan adanya teknologi informasi, kita percaya dunia kesehatan tersebut akan diperbantukan.
Seperti contohnya paling gampang, artificial intelligence dalam mendeteksi sel-sel kanker.
Jadi saat ini kita hanya bisa menerima jawaban dari dokter.
Anda terkena kanker, tetapi kita tidak tahu bagaimana kita bisa mendapatkan kanker ini atau asal muasal dari kanker ini, sel ini.
Nah, dengan teknologi AI, kita bisa melakukan analisa yang lebih dalam.
Mulai dari sel yang terkecil sampai bagaimana dia bermutasi dan akhirnya menjadi sel kanker.
Nah, hal tersebut sekarang dengan teknologi dapat dilakukan sebelumnya mungkin 2 minggu, sekarang bisa dilakukan dalam waktu 2 jam.
Teknologi AI Fujitsu juga merambah banyak sektor. Sektor financial service industry, manufacturing, public sector, dan kesehatan. Salah satunya pada produk scanner. Oke, jadi overall Fujitsu ini bisnis Indonesia dari tahun ke tahun ini tetap meningkat ya. Jadi dari seluruh lini produk kita yang
Sebagai sumber dari inovasi-inovasinya kita, bagaimana teknologi juga bisa membantu manusia itu tersebut. Salah satu yang kita tempatkan di scanner adalah AI. AI itu adalah artificial intelligence, jadi kecerdasan buatan. Bagaimana kecerdasan buatan ini bisa membantu manusia tersebut.
Untuk bisa lebih efisien, lebih cepat, lebih efektif.
Selain paparan soal teknologi yang dimiliki,
Acara Fujitsu Asia Conference juga memamerkan beragam produk.
Tim Liputan, CNN.